Karena saya yakin setelah ini mereka pasti akan mencari Anda. Kalau
Gue akan bongkar semua ini.
Pasti akan gue bongkar. Silakan, Pak. Maafin aku ya, Kak.
Sampai hari ini aku masih belum bisa nemuin anak kakak.
Dan membawanya ke sini untuk nemuin kakak.
Aku gagal melindungi dia.
Seperti janjiku ke kakak.
Berhenti dulu ya.
Makasih ya, Tam.
Kamu selalu ada buat nemenin kakak.
Meskipun Mas Surya sibuk kerja.
Jadi nggak kesepian.
Karena selalu ada kamu.
Aku kan adik kakak.
Kalau anak kakak udah lahir.
Kamu akan jadi om yang super baik.
Ya jelas lah, Kak.
Apalagi kalau anak kakak itu perempuan.
Aku bakal jagain anak kakak.
Aku bakal jagain dia.
Dari cowok-cowok yang nyakitin dia.
Aku bakal jadi bodyguard dia.
Kalau ada cowok-cowok yang deketin dia.
Aku bakal jaga ketat dia.
Tapi jangan terlalu galak ya.
Anak kakak jadi jomblo terus.
Gara-gara omnya galak banget.
Siap, bisa diatur, Kak.
Aku masih gak percaya Kak Sofia gak selamat.
Kak Sofia ninggalin aku selamanya.
Tapi aku harus penuhin janji aku buat menjaga anaknya Kak Sofia.
Aku harus ambil bayi itu sekarang.
aku harus ambil bayi itu sekarang
Ya Mas, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau membawa keponakan saya, Sus.
anak dari almarhumah kakak saya sofia
Anak dari almarhumah kakak saya, Sofia.
Oh.
sampai jumpa lagi